Pelaku perampokan dan pembunuhan seorang nenek di Desa Lebak Anyar
Kecamatan Pasawahan, Purwakarta berhasil ditangkap polisi.
Dari pemeriksaan polisi, pelaku yang berusia 52 tahun ini
Membunuh dan mengambil kalung emas korban.
Karena butuh uang untuk menikahkan anak pacarnya.
Usai melakukan kejahatannya, pelaku sempat kabur.
Dan bersembunyi di rumah pacarnya yang tak jauh dari rumah korban.
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Berupa palu, bantal pakaian korban.
Dan sisa uang hasil penjualan emas yang dicurinya.